Di tengah persidangan kasus pembunuhan Brigadir Yosua yang terus bergulir.
Terdakwa Ferdy Sambo ternyata menggugat Presiden Joko Widodo dan Kapolri.
Melansir Sistem Informasi Penelusuran Perkara Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Sambo meminta pengadilan membatalkan pemecatan tidak hormat dirinya dari anggota Polri.
Dalam petitumnya, Sambo juga menuntut Presiden dan Kapolri bertanggung jawab.
Mengganti rugi semua biaya atas pemecatan dirinya itu.
Menanggapi hal itu, Polri mengaku menghargai dan siap menghadapi gugatan.
Yang dilakukan terdakwa pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat tersebut.
Sementara itu, pemerintah melalui Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Menyatakan gugatan Sambo hanyalah gimmick.
Sambo dipecat tidak hormat.
Imbas kasus dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua pada 8 Juli 2022 lalu.
Polri mengetok palu pemecatan dirinya secara tidak hormat.
Pada 26 Agustus 2020.